Untuk mengetahui situasi terkini di tempat observasi warga negara Indonesia di Natuna,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Aditya Asani di Kabupaten Natuna, Kepulauan Riau.
Selamat pagi, Aditya.
Ya, Adit, bisa Anda ceritakan apa aktivitas di belakang Anda?
Apakah memang mereka seperti biasa setiap pagi berolahraga ataupun ada kegiatan-kegiatan lain?
Silakan dengan laporan Anda.
Ya Yuda, selamat pagi. Maggie juga selamat pagi.
Saat ini saya berada di jarak aman terdekat, yaitu 800 meter dari hanggar tempat para WNI ini dilakukan observasi selama 14 hari.
Karena biasanya tim liputan tidak boleh untuk masuk ke bagian landasan udara ini karena memang ada jarak aman tertentu.
Namun kami berhasil mendapatkan izin untuk melakukan peliputan di 800 meter jarak aman di dekat dengan hanggar.
Saya akan tunjukkan kepada Anda bagaimana situasi terkini mereka sedang melakukan kegiatan olahraga pagi bersama.
Karena memang kegiatan olahraga pagi bersama ini merupakan kegiatan.
Rutin yang biasa dilakukan oleh para WNI yang sedang melakukan observasi sampai nanti tanggal 17 Februari 2000.
Nah, terkait dengan kegiatan ini, memang kegiatan yang dilakukan selama masa observasi ini adalah kegiatan-kegiatan yang memang untuk meningkatkan stamina dan juga imunitas dari para WNI yang sedang diobservasi.
Karena kita tahu bersama salah satu faktor masuknya atau terjangkitnya virus corona adalah imunitas dari individu yang lemah.
Sehingga memang kegiatan-kegiatan yang dilakukan selama masa karantina.
Dari kemarin hingga hari ini atau sudah memasuki hari ke-10 ini adalah kegiatan-kegiatan yang memang ditugaskan untuk meningkatkan imunitas.
Nanti setelah melakukan kegiatan olahraga ini akan ada pemeriksaan fisik pagi, pengecekan kesehatan pagi, kemudian juga nanti akan ada pengecekan kesehatan untuk sore hari.
Jadi kalau kita boleh gambarkan pengecekan kesehatan ini ada dua kali dari pagi dan juga sore hari.
Kemudian juga dapat diinformasikan bahwa ini kegiatannya akan berlangsung sampai dengan tanggal 17 Februari 2020.
Nanti skema atau sistem pemulangan kami juga belum mendapatkan informasi dari pihak-pihak terkait.
Namun kami akan terus mengupdate-nya untuk Anda.
Namun yang jelas di sini adalah bagaimana para WNI ini dalam keadaan sehat, kemudian juga bisa terus beraktivitas seperti sedia kala.
Nah, selain itu juga dapat diinformasikan bahwa pengetatan dari jalur masuk para WNI yang dari Singapura menuju ke Batam juga semakin diperketat.
Karena kita ketahui bersama bahwa kemarin ada sekitar 6 orang yang tersuspek atau terduga terkena corona.
Karena kita bersama 6 orang tersebut sempat berinteraksi dengan beberapa pasien yang terkena corona di Singapura.
Sehingga terus dilakukan pengecekan.
Bahkan untuk hasil terakhir kemarin 6 orang tersebut dinyatakan negatif, namun tetap melakukan observasi hingga nanti tanggal 13 Februari 2022.
Karena mereka masuk pada tanggal 30 Januari 2020.
Nah, nantinya juga mereka akan diambil sampel air liurnya untuk memastikan apakah benar-benar tidak ada virus corona dalam 6 orang WNI tersebut.
Sehingga nantinya benar-benar bisa dinyatakan bahwa Indonesia bebas.
Ya, Adit, ini adalah kabar baik dari Anda karena semuanya warga negara Indonesia yang dari Natuna, dari Wuhan.
Mereka masih kondisi yang sangat sehat.
Tapi apakah mereka ada keluhan tertentu?
Seperti tadi kami juga mendapatkan informasi, mereka mengeluh tidak bisa melanjutkan kuliahnya di Wuhan.
Terkait dengan keluhan-keluhan justru lebih kepada keluhan bagaimana mereka ingin bertemu dengan keluarga.
Ingin bertemu dengan sanak famili dan juga.
Ingin melanjutkan studi di Wuhan.
Namun hingga saat ini juga masih terus diberikan program trauma healing oleh para psikolog dan juga tenaga ahli di sini.
Agar mereka bisa lebih melepaskan stres mereka agar tidak menjadi beban pikiran.
Karena salah satu faktor untuk meningkatkan kesehatan dan juga imunitas adalah terbebasnya dari stres.
Sehingga di sini memang sengaja diberikan pelayanan-pelayanan terbaik terkait dengan imunitas kesehatan.
Agar nantinya mereka bisa benar-benar dinyatakan tidak terkena virus corona hingga nanti tanggal 17 Februari 2000.
Nah, kemudian juga.
Tadi kami sempat mendapat informasi bahwa di sini juga ada beberapa yang berkuliah di Wuhan ini.
Saling mengontak atau menghubungi teman yang ada di Wuhan untuk menanyakan materi-materi perkuliahan.
Dan juga beberapa persoalan-persoalan terkait dengan pekerjaan atau pendidikan yang ada di sana.
Sehingga mereka merasa tidak terlalu tertinggal seperti itu, Maggie.
Baik, Aditya Aksani, terima kasih untuk laporan langsung.
Anda tetap semangat dan menjaga kesehatan untuk tim di sana dalam memberikan laporan langsung dari Natuna.
Selamat bertugas kembali, Aditya.